Ya, empat mahasiswa Sumatera Utara bersama 234 warga negara Indonesia yang baru dipulangkan dari kota Wuhan, Tiongkok pada Minggu 2 Februari lalu.
Ikut menjalani karantina dan observasi di Ranai, Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau.
Hingga Kamis, Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara mendapat informasi keempat warga yang berstatus mahasiswa itu dalam keadaan sehat.
Mereka masih menjalani karantina hingga 16 Februari 2021.
Jika dalam kurun waktu 14 hari proses karantina tidak terjadi apa-apa,
Dinas Kesehatan Sumatera Utara akan tetap memantau perkembangan kesehatan saat mereka kembali ke rumah masing-masing.
Dinas Kesehatan Sumut menghimbau masyarakat tidak panik, khususnya jika keempat warga ini nanti sudah kembali pulang ke kampung halaman.
Sebab pemerintah provinsi telah melakukan langkah-langkah pencegahan di berbagai pintu masuk terhadap penyebaran virus mematikan tersebut.
Setelah 14 hari dan itu dinyatakan negatif terinfeksi virus, saya kira dia dikembalikan langsung ke keluarganya.
Tetap ada monitor.
Jadi kita terus berkomunikasi dengan kawan-kawan di KKP, juga terus berkoordinasi dengan lembaga-lembaga lain ya, institusi lain kesehatan.
Baik yang vertikal di Kemenkes ataupun yang memang berada di Pemprov sini, termasuk di rumah sakit-rumah sakit yang berada di sekitar Medan.
Sampai saat ini Sumatera Utara masih dalam kondisi aman.